Lihat tuh, orang kayak gini aja masih bisa galau.
Itu artinya uang dan harta tidak bisa bikin orang jadi bahagia.
Wih, bagus tuh.
Kalau buat status di Facebook.
Ternyata uang dan harta tidak bisa. 30. Kebanyakan. 20. Masih kebanyakan. 10. 5. Ya udah oke. Aduh, Pak. Mah, sini nervous nih. Udah, tenang aja. Udah. Kamu santai aja.
Ini kan cuma lamaran biasa.
Terus, kapal kamu sudah siap?
Cindy mau jadi calon istrinya Bobby.
Ah, sudah ketebak.
Eh, ke mana ya? Cewek yang biasa seneng.
Kok gak kelihatan?
Apa gue kesiangan?
Mau numpang nanya, Mas.
Biasanya ada cewek-cewek yang suka senam di depan sini, Mas.
Kok gak kelihatan?
Mbak Rono udah pulang, Mas Bidin.
Mas. Bukan, Mas.
Ini masih.
oh itu si
Si Mala sama Vita.
Terus ke mana, Mas?
Katanya sih udah ngekos Mas Bidin.
Tapi nggak tahu ngekos di mana.
Kayaknya Bang Pi tahu deh.
Mending Mas Bidin tanya aja sama Bang Pi, kan CS berat.
Kalau nanya sama dia bisa ribet, Mas.
Itu orang nggak bisa diajak ngomong baik-baik.
Mas Bobi mau berangkat kuliah ya?
Emangnya mau ke mana, Mas?
Mau pergi aja, males di rumah.
Ya dibuat santai aja, Mas.
Ntar juga hilang sendiri galaunya.
Iya, ini juga lagi berusaha santai.
Cabut dulu ya.
Orang kayak gini aja masih bisa galau.
Itu artinya uang dan harta tidak bisa bikin orang jadi bahagia.
Kalau buat status di Facebook.
Ternyata uang dan harta tidak bisa menjamin bikin orang bahagia.
Wes.
uang dan harta
uang dan harta
uang dan harta
Segar.

Aja lah.
Mami berangkat dulu ya, Pi.
Sekarang papi sudah merasa sehatan kan?
Ini berkat teh manis yang mami bikin semalam.
Masa gara-gara teh manis papi jadi sehat?
Kalau teh manisnya biasa nih.
Tapi sugestinya itu yang bikin papi seger kembali.
Iya juga sih.
Eh, Papi udah ngabarin Mas Aji kalau nanti malam kita mau datang.
Udah Mi, mereka udah confirm.
Centini, untuk sementara waktu kamu kerja sendiri dulu ya.
Nanti kita carikan orang untuk menggantikan kerjaannya Mbok Rono.
Kamu untuk sementara waktu kerja sendiri gak apa-apa kan?
Nanti tugasnya Mbok Rono biar Centini aja yang ngerjain.
Terima kasih ya.
Nih, Papi pikir.
Semua kerjaan bisa Centini handle.
Jadi nggak perlu ada pembantu baru lagi.
Keteter dia nanti kerjaannya.
Ya udah ya, Pi, Mami berangkat dulu.
Oke, darling sweetheart, take care.
Tin, kamu gak apa-apa? Gak ada Mbok Rono di rumah ini.
Ya, Centini sih merasa kehilangan toh, Pak.
Karena Centini sudah anggap Mbak Rono itu kayak orang tua Centini sendiri.
Ya sudah, Pak.
Centini mau beres-beres dulu, Pak.
Monggo, Pak.
Kalau saja aku ndak kebawa mimpi dari awal.
Walah Centini.
Nasibmu ya kok iso kepincut karo hayalan.
Khayalan sih ndak mungkin jadi kenyataan.
Udah selesai beres-beresnya?
Maaf, Pak, belum, Pak.
Oh, nggak usah minta maaf.
Bapak cuma mau ngasih tahu.
Kalau nanti malam kami mau ke rumahnya.
Cindy, silaturahmi sekaligus mau ngelamar untuk calonnya Bobby.
Nah, nanti siang kamu tolong bantu menyiapkan sesuatu.
Jadi nggak usah ngerjain yang lain.

Nggih, Pak.
Ini tugas orang tua.
Ngelahirin, besarkan, mendidik, terus cariin calon yang cocok buat dia.
Tapi saya udah bahagia.
Saya udah lega sekali.
Si Bobby sudah dapat calon pasangannya.
Kamu seneng gak?
Si Bobby jadian sama si Cindy.
Muka kamu.
Oh, mboten, Pak.
Saya kan tahu mana yang sedih dan mana yang nggak sedih.
Centini cuma lagi keingetan sama Mbok Rono, Pak.
Wah, nggak usah diinget, Bololo.
Dia udah bahagia dan tenang hidupnya di sana.
Iya, Mbok Rono kan udah tenang, bahagia.
Pulang kampung ketemuan.
Anak cucunya.
Itu bahagia bener dia.
Atau mau jalan-jalan dulu cari sesuatu supaya kamu gak sedih?
Atau mau naik mobil?
Boten, Pak, masih banyak kerjaan.
Oh ya udah.
Tapi kalau ada apa-apa kamu bilang sama papa ya.
Nggih, Pak, matur suwun, Pak.
Maaf, Pak.
Keterlaluan nih kali nih papi nih.
Keterlaluan, keterlaluan papi.
Gila, ini lamaran kan bukan main-main.
Masa depan gue nih dipertaruhin di sini.
Angkat aja, Cindy. Kenapa, Cindy? Apa kabar? Kabar aku sangat, sangat, sangat baik. Kamu gimana, sayang? Sehat?
Oh iya, oh siap, siap, siap kok, siap, siap, siap.
Aduh sayang, gak nyangka ya akhirnya yang udah lama banget sih ditungguin.
Dateng juga malam nanti.
Ih, kamu pura-pura nggak tahu apa ngerjain Cindy sih?
Ih, kamu tahu nggak yang kutunggu-tunggu itu buat nanti malam?
Itu kamu ngelamar aku.
Emang ntar malam sih?
Gini gini sini, coba kamu dengerin aku ya. Ini aku serius nih.
Kamu emang yakin?
Yakin banget kamu mau aku lamar?
Karena waktu pertama kali Cindy ngeliat Bu.
Bobby tuh sudah ya.
oke selamat berdua